Meski pemerintah menetapkan 1 Syawal jatuh pada hari ini, Kamis 13 Mei.
Namun sejumlah umat muslim di Indonesia telah merayakan Hari Raya Idul Fitri lebih dulu.
Dari mulai Tarekat Syatariyah di Kabupaten Aceh Barat, Aceh, hingga Jemaah Naqsyabandiyah.
Hal ini mereka berdasarkan pada perhitungan hisab dan rukyat serta tradisi turun-temurun.
Ratusan umat Islam pengikut Tarekat Syatariah di Kabupaten Aceh Barat, Aceh.
Telah melaksanakan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah pada Rabu di Masjid Babul Hidayah.
Penetapan 1 Syawal ini dilandaskan pada hisab yang dilakukan sejumlah ulama pengikut Habib Muda Seunagan.
Selain itu, penetapan hari raya sudah sesuai dengan tradisi aliran tarekat yang mereka anut.
Namun dalam sholat Id kali ini, jemaah masih banyak yang tidak memakai masker dan menjaga jarak.
Jemaah Latiful Akbar di Bone, Sulawesi Selatan juga telah menggelar sholat Id.
Bertempat di Masjid Pondokan, jemaah menunaikan sholat Id dengan khusyuk.
Jemaah-jemaah Latiful Akbar meyakini penetapan 1 Syawal telah berdasarkan kajian dengan metode rukyat serta tanda-tanda alam.
Sementara itu, jemaah Naksabandia juga telah melaksanakan sholat Id.
Meski hujan, jemaah tetap melaksanakan sholat Id di Musola Baitul Makmur, Kelurahan Binuang, Kampung Dalam, Kota Padang.
Penetapan 1 Syawal ini berdasarkan kalender hisab dan rukyah.
Selain itu, metode penghitungan ini pun sudah diyakini secara turun-temurun sejak ratusan tahun.
Sebelumnya jemaah Naksabandiah juga telah selesai melaksanakan ibadah puasa selama 30 hari. Tim Liputan CNN Indonesia.